Eh, kalau handphone ada message itu dibaca, jangan dicuekin.
Mendingan sekarang lo buka handphone lo. Biar lo tahu siapa yang selama ini cari masalah sama lo.
Kalau lo udah lihat handphone lo, nanti lo bakal sadar.
Kalau gue udah jadi malaikat pelindung lo.
Oh, lo tahu?
Ternyata diem-diem lo perhatian juga ya sama gue.
Lo denger ya, Fon?
Apa pun, apa pun yang lo lagi rencanain buat Sam atau Roman, gue minta lo jangan lakuin deh.
Karena kalau lo bersenang-senang di atas penderitaan orang lain, itu tuh gak bagus, Fon.
Ya, gue sih bisa aja, Lan, nurutin permintaan lo.
Tapi ada satu syarat.
Gue kadang heran ya sama lo, Lan.
Kurangnya gue apa sih?
Ya bukannya gue sok kepedean atau sok narsis ya.
Tapi tampang oke.
Terus gue dari keluarga yang berada.
Kalau dibandingin sama Roman, dia tuh gak ada apa-apanya buat gue.
Roman tuh emang gak punya satu hal.
Banyak kali lah.
Ya maksud gue, yang menonjol di mata gue itu cuma satu hal.
Lo mau tau apa?
Gue yakin Roman gak akan berani deketin lo lagi kalau video ini nyebar pas jam istirahat.
Ya, syukur-syukur kalau mereka ribut, terus masuk ke ruang BP deh.
Dia nyuruh gue ke kantin nih.
Iya nih, gue juga dapet.
Sam, udah suruh ke kantin?
Daripada penasaran, pesan aja yuk.
Ini kok gue dapet WA dari Gavin ya?
Lo di WA juga gak sama dia?
Eh, iya, ini gue juga di WA sama dia.
Dia bilang katanya gue disuruh ke kantin.
Ya sama, gue juga disuruh ke kantin sama dia.
Bel, mendingan kita ke sana aja yuk.
Kok si Rey minta gue ke kantin ya?
Ada apa ya?
Tapi Lan.
Ya ampun, Gina ini pandangannya menghangatkan hati Bobby.
Ya ampun, itu orang apa yang kayu putih ya?
Ini buat Gina.
Apaan nih, Bob?
Kaos kembaran gitu, ini buat Gina, ini buat Bobby.
Jadi kayak serasi gitu, lopenya bisa nyatu gitu.
Nanti sore kan kita ngedate. Jadi supaya orang lihat tuh.
Wah, ini sungguh pasangan yang hakiki gitu.
Si Rey ngapain nyuruh gue ke kantin?
Wah, jangan-jangan traktiran nih. Wah, lumayan.
Gina, Bobby mau ke kantin dulu ya. Ada masalah urgent soalnya.
Dadah Gina, jangan kangen ya.
dari sini ser
Bukan kau aja yang punya cinta masalah, dia juga punya.
Sama siapa?
Sembarangan kalau ngomong lu.
Ntar, siapa sih yang WhatsApp?
Hah? Devon?
Eh, kau juga Devon?
Saya juga dapet WhatsApp nih dari Fondari.
Kita disuruh ke kantin.
Kau tidak kah?
Ya udahlah, biarin aja lah.
Kita di sini aja, sekalian main-main lagi nemenin lo juga.
Udah, biarin aja.
Ambil bola tadi kau yang buang.
Sebentar lagi semuanya bakal datang ke sini.
Nah, ini dia nih, musuh lu udah dateng, men.
Masalah apa lagi yang lu mau cari sama gua, hah?
Wih, galak banget, Sam.
Nanti lo juga bakal tahu.
Lu emang ulang tahun ya?
Traktir gua mah gampang, ketoprak aja yang kareta dua.
Eh, orang lagi ngomong itu didengerin.
Bukan malah main HP.
Eh, kalau handphone ada message itu dibaca.
Mendingan sekarang lo buka handphone lo.
Biar lo tahu siapa yang selama ini cari masalah sama lo.
Kalau lo udah liat handphone lo, nanti lo bakal sadar.
Kalau gue udah jadi malaikat pelindung lo.
Biar semangat nulis puisinya.
Nggak boleh TMT, teman makan teman.
Hinaan besar nih buat gue nih.
Udahlah, Sam. Berarti tuh cewek gak suka sama lo.
Puisinya Roman yang tingkat tinggi aja nggak mempan.
Ini kan surat yang dulu gue kasih ke Wulan.
Kenapa bisa ada sama Roman ya?
Gara-gara gue kebelet pipis kita jadi lama deh.
Ya ampun, santai aja kali.
Yaudah, mendingan kita ke kantin yuk, gue lapar.